Menimbulkan banyak juga korban jiwa hingga munculnya wacana.
Amandemen konstitusi dan dikembalikannya.
GBHN dari alam kubur yang membawa ingatan kita kembali ke era yang lalu. Lalu seperti apakah masa depan demokrasi Indonesia khususnya jelang Pilkada serentak 2020? Apa yang bisa

Dan saya sudah sampaikan keputusan kami.
Dari Partai Gerindra.
Apabila diminta, kami siap membantu.
Dan hari ini resmi diminta.
Dan kami sudah sanggupi untuk membantu.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta.
Membantu beliau di bidang pertahanan.
Jadi tadi beliau memberi beberapa pengarahan.
Dan saya akan bekerja sekeras mungkin.
saya beliau agak berharap
Yang ditentukan. Oleh sebab itu maka.
BPJP dalam.

Menguat.
Keputusan bahwa PKB.
PKS akan di luar pemerintahan.
Meskipun saat ini Partai Demokrat berada
Di luar pemerintahan pusat. Demokrat akan mendukung penuh keputusan dan kebijakan pemerintah yang tepat dan sesuai keinginan rakyat.
Namun, Demokrat akan mengkritisi keputusan dan kebijakan yang kami pandang keliru dengan harapan dapat dilakukan koreksi.
Jangan ditutupin, makanya jangan ditutupin. Gue lihat, jangan ditutupin.
Jangan ditutupin. Merdeka! Merdeka!
Negara Pancasila ini sudah final, tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila, kalau itu ada ormas yang seperti itu ya kita gebuk.
Ya, lalu bagaimana kita menatap landscape politik dan demokrasi Indonesia tahun 2000?
Apakah akan ada cuaca gelap atau justru kita akan masuk ke musim semi demokrasi?
Kita akan berdiskusi mengenai topik-topik prinsipil bagi politik demokrasi Indonesia ke belakang dan juga ke depan.
Bersama para narasumber saya malam hari ini ada Ketua DPP PDI Perjuangan Bang Komarudin Watubun.
Bang Komar, terima kasih.
Yang ini kita impor langsung dari.
Semarang, Jawa Tengah ada Deputi Komunikasi Politik Kantor Staf Kepresidenan 2015-2019 Eko Sulistyo.
Mas Eko, terima kasih sudah datang.
Yang beberapa waktu lalu partainya baru merefleksikan sikap politiknya di akhir tahun.
Akhirnya kita sudah tahu apa sikap politiknya, tapi masih ya ragu-ragu icuk nampaknya.
Ada Wakil Sekjen Partai Demokrat, ada Bang Rahlan Nasidik. Bang Rahlan, thank you.
Dan seperti biasa kalau bicara politik dan demokrasi pasti ada Rocky Gerung di ujung sana.
Rocky, terima kasih.
terima kasih sudah datang
Tidak hanya kita berempat, tapi ada teman-teman dari Presiden University.
Terima kasih kawan-kawan.
Oke, kalau bicara mengenai politik demokrasi Indonesia ke depan 2020, tentu kita akan melihat apa yang terjadi di
Adalah tahun penting bagi politik kita karena di sini ada pemilu serentak.
Pemilu presiden dan pemilu legislatif serentak pertama kalinya sepanjang sejarah Republik.
Kita ada beberapa hal yang menjadi catatan redaksi CNN Indonesia.
Kita saksikan bersama.
Kau tidak boleh mengabdi kepada segelintir orang. Apalagi kau bela-bela anting-anting.
Pemimpin itu harus memberikan optimisme kepada rakyatnya.
Jangan malah berbicara pesimis.

Kalimat kencang Prabowo Subianto dan Joko Widodo saat bertarung di Pilpres 2019.
Menggambarkan panasnya persaingan menuju kursi penguasa di negeri ini.
Tahun 2019 telah menjadi saksi digelarnya pesta besar di panggung politik Indonesia.
Untuk pertama kalinya dalam sejarah Republik ini, pemilihan presiden dan wakil presiden serta anggota legislatif dilaksanakan secara serentak.
Selayaknya sebuah pesta besar, pemilu 2019 juga.
Meninggalkan bertumpuk masalah.
Yang menjadi pekerjaan rumah Republik ini.
Mulai dari melonjaknya biaya penyelenggaraan pemilu yang meningkat hingga 700 miliar rupiah dari 2014 hingga gugurnya ratusan petugas penyelenggara pemilu.
Belum lagi kontestasi yang melibatkan politik identitas yang makin melebarkan jurang pemisah di antara warga negara.
Tengok saja komentar Imam Besar Ormas Front Pembela Islam, Rizieq Shihab, yang menuding jika telah terjadi kecurangan pada pemilu di Pilpres.

Takut kalau saya pulang, mereka tidak bisa curang dalam pemilu.
Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam rekayasa dalam pemilu.
Mereka takut saya ini jadi ancaman untuk kemenangan mereka.
Jadi kita bicara fair saja, jangan kemudian diputar balik, diputar balik, dianggap saya yang takut pulang.
Carut marut pemilu 2019 pun telah membuka celah bagi munculnya wacana pemilihan langsung presiden lewat MPR.
Ketua MPR RI Bambang Susatyo beralasan,
Cara itu akan menekan secara signifikan biaya pemilu dan mereduksi konflik horizontal akibat perang dukungan politik.
Masalahnya, apakah demokrasi kita harus kembali ke zaman Orde Baru demi politik yang lebih ramah? Republik Indonesia.
Oke, pemilu sebelum kita menatap tahun politik 2020 yang juga tidak mudah.
Tapi kita harus merefleksikan judul kita pada malam hari ini belajar dari pemilu 2000.
Ini di klaster pertama pembahasan kita. Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Belajar dari pemilu 2019, apa yang perlu kita pelajari sebelum kita menatap masa depan?
Yang perlu dipelajari adalah pemburukan integritas itu.
Karena ada duel habis-habisan sepanjang 6 bulan tentang politik.
Dan kita mengandaikan bahwa di belakang dual itu yang disebut kompetisi politik.
Ada dua sudut pandang yang bertengkar secara diametral antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi itu.
Orang berharap ujung dari kompetisi itu adalah persahabatan sesama warga negara.
Tapi bukan persahabatan politik.
Jadi tetap negara baik-baik aja, warga negaranya berakrab-akrab.
Tetapi elitnya jangan ada.
Ada yang masuk dalam kekuasaan tuh.
Sekarang yang terjadi justru sebaliknya, elitnya masuk.
Keakraban bernegara tetap rusak.
Jadi sebetulnya itu memerosotkan harapan kita untuk menghasilkan demokrasi yang bermutu.
Dengan segala macam argumentasi demi bangsa, macam-macam itu.
Tapi poinnya orang tidak melihat atau elit gagal melihat bahwa.
Mengakrabkan warga negara.
Lebih baik daripada mengakrabkan elit di dalam kekuasaan.
Seberapa punya dampak rusak dan seberapa minim dampak positif itu, Bung Rocky?
Karena sampai sekarang nggak ada tuh keakrapan.
Tadi semua berita masih memperlihatkan ada bekas dendam yang belum selesai.
Sesama warga negara tetap saling mengintip yang disebut politik identitas.
Dan itu nggak bisa diselesaikan.
Hanya dengan jargon kami Pancasila, NKRI harga mati, Pancasila sudah final.
Nggak bisa selesai.
Karena dia langsung menyatu dengan keadaan sosial ekonomi itu.
Dan bahayanya kalau bara sosial itu dikipas oleh politik identitas.
Yang terjadi adalah kebakaran nasional.
Kita ada di situ.
Sebetulnya sudah ada di pinggir itu.
Kita akan tanya mak comblangnya nih, mak comblangnya.
Bang Komar dan kawan-kawan di PD Perjuangan katanya.
Mak comblang elit yang akhirnya bisa berkumpul mesra dalam satu ranjang yang empuk gitu.
Apakah kita betul belajar dari itu menjadi pembelajaran yang kurang baik?
Ya, saya kira itu satu poin memang harus di.
Karena seperti tadi cuplikan gitu kan pertarungan di tingkat elit.
Akhirnya di bawah ikut terbawa, terpecah di dua bagian.
Tapi ketika elitnya bersatu, di bawah itu tidak bersatu sampai hari ini tuh. Loh.
Jadi memang.
Berarti Anda lihat salah dong, salah langkah antara Ibu Mega yang menginisiasi masuknya.
Saya kira tidak.
Tentu ada pertimbangan.
Mereka ada pertimbangan ke negara dan seterusnya.
Tapi saya mau melihat bahwa demokrasi itu memang harus ada posisi check and balances.
Jadi memang pertarungan itu kemudian ada yang setelah pertarungan itu selesai.
Mestinya ada yang tetap.
Ada di posisi luar untuk menjadi.
Seperti kami ya periode lalu dengan Demokrat kan itu PDI Perjuangan.
Itu yang baik.
Tapi tentu pertimbangan elit kita, kita tidak tahu lebih dalam atas nama negara kita tidak tahu.
Jadi Anda juga kecewa ya, ini inisiasi elit Anda.
Bukan itu satu-satunya.
Kemarin memang kalau disampaikan mau dievaluasi, banyak hal yang perlu dievaluasi.
Baik pembelahan di rakyat, soal politik identitas maupun masalah money politik.
Kemudian banyak petugas yang korban dalam pelaksanaan pemilu kemarin.
Dan juga pengesahan undang-undang yang mepet waktunya akhirnya dipaksa.
Mereka kerja dengan paksa, itu juga menjadi penyebab sebenarnya.
Oke, Bung Rahlan, catatan Anda.
Belajar dari pemilu 2000.
Tadi rangkul merangkul elit itu dampaknya buruk sekali.
Kalau Bang Komar lebih menitik beratkan proses persiapan pemilunya yang akhirnya makan banyak korban.
Ya, saya kira memang di samping soal politik identitas itu.
Saya kira ke depan ini kalau kita berusaha untuk memperbaiki terus situasi pemilu.
Saya kira memang harus kembalilah dipisah saja itu yang namanya pemilu legislatif dengan pemilu presiden gitu.
Kalau dipertahankan ya nggak boleh ada threshold.
Ini kan aneh gitu.
Ini ada pemilu serentak tapi menetapkan satu presidential threshold.
Dalam satu pemilu serentak ya diambil dari belakang kemudian gitu kan.
Itu bukti kemustahilannya sebetulnya.
Nah, saya kira yang mendesak di depan itu agar pemilunya bisa fair begitu.
Adalah dipisah saja udah kembali antara legislatif dengan presiden.
Jadi kalaupun ada threshold, artinya yang didapatkan dari pemilu di 2004 itu.
Nanti gitu. Legislatif dulu, setelah ketahuan berapa partai mana dapat berapa, baru kemudian bicara tentang pemilu presiden. Kalau
Kalau saya kira itu yang.
Dalam perspektif Rocky tadi ketika dampak kerusakannya selain hal teknis yang kita akui bersama.
Berangkulan mesranya dua kelompok yang bertarung yang kemudian bersatu dalam satu payung ranjang yang empuk.
Anda lihat itu cukup merusak nggak seperti Rocky menjadi concern Rocky?
Ya nggak ada, tidak ada oposisi kan jadinya kan.
Memang ada pembenaran pembenaran bahwa apa namanya dalam kultur Pancasila ini katanya nggak ada oposisi.
Iya, memang nggak perlu gembar-gembor oposisi, tapi fungsi kritik itu kan fungsi mengawasi, fungsi mengontrol itu kan tetap ada begitu.
Pada saat itu, ini kita ngomong Pak Prabowo, kita nggak bergabung di itu kan.
Kalau Pak Prabowo kan memang dari awal kan memang bagian apa namanya.
Adalah kontestan gitu dan dia adalah rival dari Pak Jokowi.
Memang orang berharap kemudian dengan semua kegarangannya, dengan semua retorikanya.
Dia akan kukuh berada di luar gitu, menjadi pengontrol begitu.
Apalagi kan pendukungnya begitu mengikuti dengan hati begitu.
Sehingga ketika Pak Prabowo justru memilih untuk bergabung di dalam kekuasaan, kemudian.
Dia meninggalkan jejak yang menurut saya terlalu dalam gitu di dalam sanubari para pendukungnya gitu.
Yang membuat kemudian seperti Rocky bilang tadi, keakraban berwarga negara itu nggak terjadi gitu.
Jadi marahnya marah sama situasi, marah sama teman.
Apakah karena itulah Demokrat memilih untuk tidak bergabung atau memang tidak dilirik atau gimana, Bang Rahlan?
Minta ya.
Dari awal sebetulnya Pak Jokowi yang berulang-ulang mendekati kami, meminta kami bergabung sejak setelah pilkada 2017 begitu.
Pak Jokowi yang minta berkali-kali.
Dan kita mengatakan tidak mungkinlah kita nggak berkeringat masa kita masuk ke dalam gitu.
Ini diulang sampai kemarin, ya kan.
Kalau kemudian tidak jadi, ya saya kira silakan tanya pada Pak Jokowi gitu ya.
Asuransi apa garansi dari Pak Jokowi telah dinyatakan bahwa karena beliau ini sekarang telah terpilih untuk kedua kali.
Tidak ada periode selanjutnya untuk dia gitu.
Maka dia tidak punya ketergantungan terhadap partai-partai dan dia mau jadi presiden yang baik, yang otonom saja gitu.
Silahkan dinilai sendiri faktanya apakah seperti itu atau tidak.
Oke, terima kasih Bang Rahlan.
Concernnya Rocky mengenai elit yang berangkulan.
bang bang komar tadi berkata
Bang Komar tadi mengatakan undang-undang pemilu yang berakibat fatal bagi kualitas demokrasi.
Ya, saya akan kasih perspektif yang lain ya.
Rocky aja saya nilai masih meratapi.
Dia masih meratapi proses demokrasi.
Yang sebetulnya secara konsensus sudah diterima.
Yaitu prosedural demokrasi.
Nah, apa yang kemudian tadi menjadi catatan dan sebagainya.
Ya, itulah konsekuensi dari prosedural demokrasi.
Pak Prabowo bisa kemudian menjadi dari seteru menjadi kemudian anggota kabinet dan sebagainya.
Itu bisa terjadi.
Ini di luar apa sih presiden melakukan itu misalnya.
Tapi saya nggak ingin masuk ke situ.
Tapi inilah prosedur demokrasi.
Makanya tadi ruang keakraban itu harusnya.
Nah, itu apa?
Ruang demokrasinya, ruang publiknya harus diperlebar.
Pak Jokowi mampu merangsang nggak ruang keakraban itu semakin lebar, semakin lebar, semakin lama, Mas?
Maksudnya adalah begini.
Dalam konteks hari ini misalnya.
Dalam konteks hari ini tantangan demokrasi.
Itu tidak melulu berasal dari negara.
Nah, kalau yang menggunakan perspektif Orde Baru, anti Orde Baru misalnya.
Itu selalu mengatakan bahwa.
Ada instrumen aparatus negara yang bermain untuk merusak demokrasi.
Nah, sekarang ini hampir.
Masyarakat juga terlibat di situ.
Adanya ujaran kebencian.
Adanya politik identitas.
Nah, ini yang kemudian juga memperkeruh.
Oleh karena itu.
Sebenarnya ruang demokrasi ini.
Itu tanggung jawab.
Menurut saya kita bersama.
Kan begini ya.
Yang saya mau uji adalah.
Dalil presiden dan partai pemerintah.
Bahwa setelah elit berdamai.
Maka seluruh distingsi dan problem sosial para pendukung juga selesai.
Ternyata tidak selesai kan.
Artinya mesti dibuktikan terbalik.
Bahwa memang publik itu menghendaki tidak adanya koalisi.
Jadi bagi publik.
Biasa aja, nggak ada koalisi.
Genit ngajak-ngajak oposisi masuk.
Kan itu pesan publik kan.
Jadi sebetulnya biasa banget.
Kalau nggak masuk pun nggak diundang.
Justru lebih baik itu.
Jadi bangsa ini.
Tidak akan retak.
Oposisi diambil oleh penguasa atau ada di masyarakat.
Bangsa ini memilih untuk ada oposisi.
Jadi jangan anggap kalau ada oposisi lalu retak.
Itu cuma keahlian politik aja kan untuk memasyarakatkan program segala macam.
Kalau masih mengharapkan elit untuk menjadi oposisi.
Ya saya ngerti, tapi saya mau batalkan.
Semacam ada gium bahwa kalau Prabowo masuk.
Maka di bawah itu akan adem.
Kalau nggak adem ya berdoa.
Tanya adem nggak Mas Eko di bawah? Kan nggak adem.
Katanya adem nggak di bawah?
Ya, relatif lebih ada.
Karena apa pun Pak Prabowo ini juga punya mesin politik.
Punya kemudian pendukung dan sebagainya.
Ini fakta yang nggak bisa kita ingkari gitu.
Tapi saya ingin menguji sebenarnya tesis Rocky itu bahwa.
Kita jangan selalu kemudian apa itu meratapi dan kemudian juga mengharap.
Dalam konteks politik loh.
Kadang-kadang sesuatu yang diharapkan aja nggak terjadi.
Nah, oleh karena itu kemudian ya ide idenya ini bisa disebarkan.
Dengan satu mesin.
Mesti dibacanya terbalik nih, Saudara Eko nih.
Voluntarisme citizen itu ada sejak.
Semua orang ingin menghasilkan demokrasi itu.
Itu justru yang dibatalkan oleh persekutuan elit.
Atau persekongkolan elit.
Jadi voluntarisme itu yang dibatalkan oleh kegenitan kekuasaan.
Untuk saling merangkul di situ.
Itu yang terjadi.
Jadi kalau saya rumuskan secara lebih teoritis.
Pak Jokowi itu dihasilkan oleh demokrasi.
Bukan menghasilkan demokrasi.
Sekarang kan Anda ingin agar supaya Jokowi nanti akan menghasilkan demokrasi.
Enggak, Jokowi itu dihasilkan oleh sistem yang udah demokrasi.
Adanya koalisi itu justru membatalkan demokrasi.
Jadi kita pertanyaannya adalah mengapa di era Pak Jokowi.
Kita akan lanjutkan.
Mesti dibahas itu.
kita akan lanjutkan pembahasannya
Termasuk ada satu racun demokrasi yang berbahaya.
Seperti yang diungkapkan oleh Presiden ke-6 SBY.
Dalam pidato refleksi akhir tahun ini adalah politik identitas.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita coba sudah di segmen pertama kita coba menganamnesa.
Apa sih problem-problem dan pembelajaran-pembelajaran penting?
Yang kita bisa dapat dari pemilu 2019 termasuk pemilihan presiden.
Yang juga sangat ketat.
Tapi kemarin dalam pidato refleksi akhir tahunnya Presiden ke-6 SBY.
Mengatakan salah satu, ini bahasa saya saja.
Racun demokrasi yang semakin berbahaya adalah politik identitas.
Kita dengarkan dulu pidato dari Presiden ke-6 SBY.
Yang buruk, pertama kali dalam sejarah pemilu kita diwarnai.
Oleh politik identitas yang melebihi takarannya.
Juga pertama kali terjadi banyak korban jiwa.
Baik karena kekerasan maupun bukan.
Racunnya itu kah, Bung Rahlan?
Sehingga Pak SBY begitu concern dengan politik identitas.
Digarisbawahi ya, politik identitas yang melebihi takaran.
Saya mau cerita.
Waktu John F. Kennedy maju di Amerika.
Maju jadi calon presiden.
Ada seorang tokoh Protestan yang juga tokoh gerakan sipil di Amerika.
Yang menentang dia habis-habisan.
Dia bilang kepada Kennedy.
Kesetiaanmu bukan pada United States.
Tapi kepada Vatikan dia bilang begitu.
Karena itu dia tolak waktu itu.
Tapi kemudian justru Robert F. Kennedy.
Adiknya melakukan lobby dan segala macam.
Membantu ketika Martin Luther King ditangkap.
Segala macam gerakan sipil itu.
Justru kemudian suami istri Martin Luther King ini.
Menjadi penyokong John F. Kennedy yang paling kuat.
Saya mau tekankan yang namanya politik identitas.
Sepanjang masih ada perbedaan di dalam satu masyarakat itu pasti ada.
Tetapi seorang politisi, seorang negarawan.
Nggak bisa dong menyalah-nyalahkan itu.
Yang harus dilakukan adalah dia harus kelola hal itu.
Untuk kemudian apa namanya mengatasinya.
Apa yang bisa dikelola Pak SBY selama 10 tahun?
Dan tidak bisa dikelola Pak Jokowi sehingga akhirnya.
Silakan publik yang menilai.
Tetapi saya kira bisa ditegaskan bahwa.
Kalau sepanjang tuduhannya adalah mengenai masa ormas Islam yang galak-galak.
Tidak pernah ada krisis politik.
Ketika misalnya Habib Rizieq ditangkap atau ditahan.
Dua kali ditahan waktu itu gitu.
Karena selama itu dia seluruh prosesnya legitimate secara due process of law begitu.
Saya nggak tahu apa yang terjadi belakangan ini.
Tetapi kemudian seolah-olah ada satu kampanye.
Yang seolah-olah gitu, seolah-olah atau menyamaratakan.
Seolah olah yang galak-galak itu adalah.
Potret dari orang Islam di Indonesia begitu.
Itu hampir begitu.
Makanya itu sebutan Pancasila, saya Pancasilais, Anda bukan.
Kalau bukan itu artinya bahwa Anda radikal dan itu Islam gitu.
Jadi itu politik identitas itu yang di.
Ketidakcanggihan di dalam mengelola itulah yang menurut saya.
Yang menjadi concern Pak SBY.
Bukan yang menjadi problem mengapa.
ini bukan pasal saya bukan pasal pak sbe
ketidakcanggihan di dalam mengelola itu
Ketidakcanggihan dalam mengelola persoalan itulah yang menurut saya menyebabkan.
Situasi ini jadi terasa ganjil gitu.
Dan tidak pernah sebelumnya selama reformasi kita menghadapi situasi yang seperti ini.
Bang Komarudin, negara justru merangsang politik identitas yang tadinya hidup damai di bawah selimut.
Akhirnya dia berontak di.
melepas selimutnya dan muncul ke depan publik gitu.
Oh, tunggu dulu.
Itu kan membutuhkan sebuah riset yang bisa mengungkapkan apa yang Anda katakan. Tapi
Kata Bung Rahlan itu.
Ya, tapi kita juga tidak tutup mata bahwa 10 tahun.
Jangan sampai 10 tahun kepemimpinan Pak SBY itu juga banyak menyimpan masalah yang kemudian sekarang meledak. Ya.
Ini juga harus di atas nama demokrasi dan semua dibiarkan.
Padahal kita hidup dalam sebuah negara dengan ideologi yang jelas dan kita harus dituntun oleh ideologi itu.
Yang sebut Pancasila itu.
Makanya sekarang kan seperti kita belajar kembali itu.
Memperkenalkan kembali demokrasi.
Baik kepada elit maupun kepada anak-anak sekolah.
Tapi Bung Watubun, kalau Anda bilang dibiarkan itu artinya kemajemukan ini tidak dijaga dengan alat alat kekerasan negara.
Memang SBY bukan orang yang mempergunakan alat kekerasan negara untuk menindas kemajemukan.
Atau untuk menyelesaikan masalah kemajemukan.
Setuju, setuju. Pak.
Sebentar, undang-undang yang memberikan kewenangan untuk membubarkan HTI sudah ada.
Pada zaman Pak SBY.
Tetapi teman-teman di pemerintah ini tidak sabar dengan demokrasi.
Tidak punya kecanggihan dalam menghadapi masalah itu.
Sehingga kemudian jalan keluarnya adalah bubarkan.
dan itu meraksakan politik identitas sebagai meningkat
Membuat itu semakin keras.
Sekarang ini untuk pertama kalinya setelah reformasi.
Menteri Kehakiman itu bisa mengeluarkan surat untuk membubarkan apa namanya ormas.
Padahal yang namanya hak kebebasan berpendapat, berserikat itu adalah hal kita perjuangkan pada masa reformasi.
Bung Omar, silakan.
Karena itu kalau kita melihat persoalan kan sudah semakin.
bukan anda tadi kan mengatakan dibiarkan
Masalah sudah semakin mengancam. Justru itu tindakan pemerintahnya.
Seperti itu mencari
ganti dulu bukal
Biar kasih kesempatan Bang Komar untuk menjelaskan.
Kasih kesempatan saya bicara dulu.
Tadi saya kasih kesempatan Anda bicara.
Katanya boleh saling menempa gitu.
Saya kira ini soal sudut pandang ya.
Pak Budi dengan saya tentu berbeda.
Tapi kita juga tidak bisa menutup mati.
Sekali lagi bahwa saya lihat ada beberapa hal yang memang di zaman Pak SBY itu mungkin terlalu terbuka atas nama demokrasi.
Akhirnya tidak bisa membatasi hal-hal mana yang perlu dan mana yang tidak perlu dalam demokrasi, dalam bernegara.
Dan sekarang itu yang meledak.
Itu saya lihat begitu.
Jadi Pak Jokowi cuci piring atas apa yang dibiarkan oleh Pak SBY.
Jadi itu yang sekarang Pak Jokowi harus cuci piring.
Resep resepnya Pak Jokowi sudah cukup tepatkah dalam mengatasi ini, Bung Komar?
Kita masih 5 tahun kan?
Lima tahun. Oke.
Saya mau ke Rocky dulu, Rocky.
Politik identitas itu laten di dalam sejarah atau dalam antropologi kita tuh.
Jadi nggak ada soal politik identitas.
Yang jadi soal adalah ketidakmampuan pemerintah untuk mengedarkan citizenship.
Jadi kalau rakyat tumbuh di dalam identitas, ya biasa aja kan.
Selama ada yang disebut cross cutting loyalties.
Istilah overlapping consensus.
Jadi pemerintah tugasnya adalah menciptakan ruang di mana terjadi percakapan antara warga negara.
Supaya overlapping konsensus itu tidak membuat ketegangan ideologi tumbuh secara vertikal.
Jadi ada percakapan horizontal.
Itu yang nggak dilakukan oleh pemerintah.
Jadi benar bahwa pemerintah karena malas melakukan cross cutting loyalties.
Dia langsung pakai hukum aja tuh.
Hukum bilang begini, larang, bubar. Lo.
Itu pendekatan opresif justru.
Kalau pemerintahnya cerdas, dia bisa layani perbedaan itu untuk menghasilkan ulang keakraban-keakraban primer yang pernah kita punya tuh.
Kalau kankernya sudah stadium 4 karena Pak SBY membiarkan yang lama, apakah nggak perlu pakai hukum yang lebih keras gitu, Bung Rocky?
Kalau SBY yang memulai stadium 4 itu, kan stadium 4 terjadi di era Pak Jokowi kan?
Dulu dia laten aja tuh, ya cancer ada tapi dia tidak metastasis.
Dia bahkan melakukan bunuh diri itu pelan-pelan sel kanker itu punya kemampuan bunuh diri.
Karena supaya yang dia nggak mengganggu yang lain tuh.
Apoptosis namanya dalam ilmu kedokteran.
Apoptosis itu terjadi perlahan-lahan sehingga demokrasi kita tumbuh.
Sekarang dia metastasis di era Pak Jokowi.
Jokowi.
Itu problem saya.
Karena kemampuan untuk menghasilkan kesetaraan di dalam cara memandang persoalan.
Tidak inward looking untuk mengatakan kami Pancasila.
Memilih diksi aja itu udah menimbulkan pengklasifikasian.
Berarti saudara bukan.
Berarti kami bukan tuh.
Jadi cara mengemas public opinion itu juga keliru.
Mungkin nggak dimaksud Pak Jokowi.
Tapi lingkaran di sekitarnya.
Kok nggak bisa brief dengan narasi yang beradab sedikit itu?
Itu merangsang kemarahan orang.
Merangsang politik identitas semakin mengental.
Ya karena dianggap ini kok diskriminatif.
Bang Omar sebelum ke Mas Eko, gimana menanggapinya?
Ya, itu pernyataan Bung Rocky ya.
Kita hargai itu.
Tapi teman-teman yang berseberangan ini kan ideologinya jelas.
Tidak mengakui Pancasila.
tidak mengakui undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tindakan pemerintah juga harus tegas.
Kecuali mereka, kalau mereka merasa, oh kami bagian dari Pancasila, silakan bergabung.
Tidak ada masalah.
Pernyataan bahwa mereka nggak Pancasila ya? Coba saya uji.
coba saya uji sebentar
Kan tinggal bergabung kan? Tidak.
Kalau merasa dia bagian dari Pancasila, oke kita bergabung.
Memperkuat gagasan pemerintah tentang saya adalah Pancasila.
Tapi ini mereka jelas-jelas ideologinya berbeda kok.
Negara ini punya alat yang cukup.
Laporan intelijen semua lengkap.
Dengan tindakan mereka yang sudah dianggap mengancam, makanya tindakan pemerintah seperti itu.
Dan ini tepat menurut anda?
Ya tepat, itu tepat.
Coba kasih saya keterangan, kenapa pemimpin tertinggi BPIP harus Ibu Megawati?
Apa dasarnya coba?
Kenapa nggak Habib Rizieq misalnya?
Nah, itu persoalannya.
Kenapa? Pertanyaan saya kenapa?
Habib Rizieq sendiri kan sikap menentang Pancasila itu jelas.
Wajar kalau dikasih Megawati, karena Megawati sampai hari ini tetap konsisten membicarakan soal Pancasila. Oke. Oke.
Jadi yang dianggap konsisten membicarakan Pancasila cuma Ibu Megawati.
Karena cuma itu yang ada di daftar Pak Jokowi.
Karena Megawati adalah anaknya Bung Karno tuh.
Kan cuma itu pikiran publik kan.
Itu yang saya bilang tadi, tidak dibuka overlapping konsensus.
Jadi politik
Pandangan Pak Rocky.
Tapi Pak Rocky harus tahu bahwa riset di Indonesia partai yang tetap konsisten bicara Pancasila adalah PDI Perjuangan. Ya itu.
Dan di sana adalah Megawati karena pemimpinnya adalah Megawati.
Yang lain kalau Pak Jokowi kemudian memberi kesempatan kepada Ibu Megawati.
Riset itu mau mengatakan cuma Megawati yang konsisten, yang lain tidak konsisten.
Karena itu yang lain anti atau non Pancasilais.
Kan itu kesan buruk kan.
Jadi bukan begitu humas politik. Oke.
Cara merawat politik bukan hanya kami.
Itu yang saya bilang, ego itu menimbulkan ego tandingan kan akhirnya.
Tidak apa-apa, ego tandingan dalam perdebatan Pancasila oke.
Tapi ego tandingan dengan ideologi yang berbeda, yang jelas kita beda.
Dan itu harus kita Kita akan bahas itu mengenai indeks kebebasan.
Bagaimana negara merawat indeks kebebasan dan civil liberty usai jeda.
Kami akan segera kembali.